Antrian panjang kendaraan terjadi di Jalan Raya Kaligawe Genuk, Semarang.
Banjir setinggi 40 cm membuat sejumlah kendaraan mengalami mati mesin.
Untuk mengantisipasi kemacetan panjang, sejumlah petugas satuan lalu lintas diturunkan mengatur kendaraan yang akan melintas.
Banjir juga terjadi di Grobogan, Jawa Tengah.
Bahkan banjir yang terjadi sejak beberapa hari ini tak kunjung surut.
Selain pemukiman, banjir juga merendam jalur penghubung antar kabupaten dan membuat aktivitas warga terhambat.
Untuk mengantisipasi penumpukan kendaraan, Polres Grobogan mengalihkan arus kendaraan ke jalur yang tak terendam banjir.
Terus kayak gini rencana gimana? Nunggu surut apa gimana?
Ya, nunggu motor hidup nanti terobos lagi.
Melaksanakan pengalihan arus khususnya untuk roda 2.
Dari arah Pati ke Grobogan kita alihkan di pertigaan Baidrus ke arah kiri atau ke arah timur.
Jurusan ke Putat, selanjutnya ke Getas.
Sedangkan untuk roda 4 masih bisa berjalan, namun kita melaksanakan buka tutup.